Direktur Penyidikan KPK Brigjen Pol Aris Budiman kembali menyatakan ada ketidakberesan dalam tubuh Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Aris bahkan menyebut dirinya sebagai kuda Troya bagi KPK.
Saya katakan bahwa saya adalah kuda Troya bagi oknum-oknum yang memanfaatkan kesucian KPK untuk kepentingan pribadi.
Sekali lagi, suara lantang Direktur Penyidikan KPK Brigjen Pol Aris Budiman meretas kerasnya internal Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kata-kata keras Aris Budiman bukan muncul begitu saja.
Aris mengaku dirinya tersinggung atas surel internal padanya yang tidak setuju salah satu Kasatgas Purna tugas kembali menjadi penyidik KPK.
Surel ini diduga terkait dengan aturan manajemen kepegawaian KPK menurut PP 63 tahun 2005.
Sesuai ucapannya sebagai kuda Troya, Aris berjanji akan membongkar sejumlah kebobrokan dalam tubuh KPK, termasuk pengentasan kasus KTP elektronik.
Yohanes Marlim tidak pernah diperiksa. Anda bisa cek, ini ucapan saya akan berisiko hukum bagi saya.
Yang ketiga, perusahaan Yohanes Marliem yang namanya Biomorf tidak pernah digeledah.
Padahal sudah dimintakan surat penetapan.
Penggeledahan. Ya, bandingkan salah satu pejabat dari Mahkamah Agung.
Digelar selesai jam 6, jam 8 malam langsung digeledah.
Namun KPK tak bergeming. KPK justru santai menanggapi kerasnya suara Aris Budiman.
Bagi KPK, perbedaan pendapat menjadi hal yang biasa terjadi.
Melalui juru bicara KPK Febri Diansyah, institusi yang dibangun di era Megawati ini mengaku telah konsisten.
Mengentaskan kasus KTP elektronik.
Ya, dulu pernah ada tim yang ke Amerika ya pada saat itu.
Dan karena wilayahnya di Amerika tentu saja berbeda aspek hukum acaranya antara Indonesia dengan Amerika.
Dan akhirnya kami bekerja sama dengan FBI pada saat itu sampai kita tahu sekarang kasusnya kan sudah bergulir dan diproses ya. Sudah.
Proses Ketua DPR Setia Novanto dan pihak-pihak lain juga gitu kan.
Untuk penggeledahan, untuk proses penyitaan dan proses pemeriksaan itu tentu dilakukan secara bertahap.
Tergantung bagaimana penyidik membicarakan tentang strategi dan rencana-rencana pemeriksaan tersebut. Gitu kan.
Nah, spesifiknya apa, saya kira semuanya sudah terbuka ya.
Perseteruan internal KPK memang bukan kali ini saja terdengar.
Namun jika hal ini terus terjadi, bukan.
Tak mungkin KPK hanya menjadi kapal perang tanpa nahkoda yang tak akan pernah mencapai tujuannya, yakni kemajuan Indonesia.
Maria Sarjana, Jakarta.